Sama Kak Iko. Kasian dia. Tadi Reno juga ngomongnya agak
Kasar depan Kak Iko. Aku harus telepon Kak Iko supaya dia nggak salah paham. Halo Kak Iko, Kak, aku minta maaf sama sikap dan ucapannya Reno tadi.
Iya deh, gak apa-apa.
Afif! Afif, keluar kamu!
Mana Afif, Ma? Suruh dia keluar.
Afif, keluar kamu!
Afif, hadapi aku.
Mana dia?
Reno, kamu ini kenapa sih?
Kok jadi gak sopan santun begitu?
Ada apa sih?
Ada apa kamu nyari Afif tuh ada apa?
Ma, Afif membawa kabur Kak Fani.
Sekarang di mana dia?
Mama kalau nggak mau ngasih tahu.
Aku bisa temuin dia sendiri.
Tapi aku ingatkan, Ma.
Jam Afif nggak bawa Kak Fani ke aku.
Aku akan bawa Afif ke sini dalam kondisi.
Kok bicaranya kasar begitu sih?
Afif nggak ada di rumah.
Kamu mau ngapain lagi sih?
Jangan begitu dong, Reno.
Aku gak peduli lagi, Ma.
Yang aku pedulikan sekarang hanya Kak Fani.
Ingat itu, 24 jam.
Reno, tunggu dulu, Reno.
Malah mati lagi teleponnya.
Situasi lagi gini malah susah dicari lagi.
Ke mana lagi tuh anak?
Kenzo udah kerja.
Alika juga udah, Pak.
Yaudah, sekarang masuk kamar tidur.
Dengar papa kan?
Masuk kamar tidur.
Kamu udah ketemu sama mereka?
Bella, aku gak mau denger kamu pura-pura sekarang.
Sekarang tinggalin aku lagi pengen sendiri.
Ini ada apa, Pak?
Bapak kenapa bentak Bella?
Selama ini aku melakukan apa pun untuk kalian.
Aku mengorbankan hatiku untuk Bella.
Bella membiarkan Afif memperdaya Kak Fani.
Sampai Afif membawa Kak Fani pergi.

Kasian dia.
di fatah apa ya kaka
di argent apa ini
Depan Kak Iko.
gelar baru aku
Kak, aku minta maaf sama sikap dan ucapannya Reno tadi.
Iya deh, gak apa-apa.
Aku melihat Reno semarah itu, Dek.
Reno kecewa, dia sangat kecewa.
Dan wajar dia seperti itu.
Tapi sebenarnya yang kurang ajar itu Afif deh.
Dia adalah sumber dari semua masalah.
Aku bener-bener lega dengernya.
Makasih ya, Kak.
Villa yang penuh dengan kenangan manis.
Dulu sempat terbakar, tapi sudah direnovasi.
Di sinilah kita akan melangsungkan pernikahan.
Dari sekian banyaknya tempat, Afif bawa perempuan itu ke tempat ini.
Mama jadi ingat.
Waktu Rafiq membakar villa ini. Sekarang ternyata udah bagus.
Ma, villa ini membawa penderitaan untuk Bella dan Afif.
Dan aku yakin villa ini juga yang akan memberikan penderitaan untuk Fanny.
Saya terima nikah dan kawinnya Bella Astari binti Darman Prasetyo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Sekarang kalian sudah resmi menjadi pasangan.
Pasangan suami istri.
Bagus banget.
Kamu kenapa nangis?
Aku cuma mengingat.
Kamu pasti tidak mau kejadiannya seperti ini.
Kamu gak mau kan?
Nikah diam-diam seperti ini.
Aku gak perlu kok pernikahan mewah.
Yang penting aku sama kamu.
Lagian juga semua ini kan udah terjadi.
Karena si penyihir itu.
Semuanya udah berantakan gara-gara Bella. Nah.
Kamu tunggu dulu sebentar.
Kamu masuk, nanti aku cari temen.
Aku
No. Iya.